Sejumlah barang berupa puluhan pak rokok dan jamu kuat.
Ditemukan di dalam koper jemaah calon haji asal Bangkalan, Madura.
Sebanyak 3 koper yang dicurigai diamankan oleh petugas Bea Cukai.
Yang memeriksa barang bawaan jemaah calon haji.
Di embarkasi Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Barang-barang ini diketahui petugas saat dalam pemeriksaan mesin X-ray.
Petugas menyortir satu persatu barang bawaan jemaah.
Saat melintasi mesin X-ray, petugas yang curiga kemudian memeriksa koper tersebut.
Dan ditemukan sejumlah rokok dan jamu kuat.
Meski bukan termasuk barang larangan penerbangan.
Jumlah yang dibawa jemaah calon haji dianggap terlalu banyak.
Sehingga petugas mengurangi jumlah rokok yang seharusnya dibawa jemaah.
Sebanyak 12 pak rokok.
Pemahaman dari masyarakat kita itu memang ada keterbatasan pemahaman.
Sehingga barang bawaan yang orang yang tidak pernah, mohon maaf.
Yang tidak pernah datang ke luar negeri.
Tidak pernah naik pesawat terbang dan sebagainya, itu juga ini dianggap awam lah.
Dan itu sudah kita berikan sosialisasi dalam manasik haji.
Panitia penyelenggara ibadah haji menyatakan tetap melakukan pemantauan.
Terhadap barang bawaan jemaah calon haji.
Sehingga jemaah nantinya tak tersandung masalah ketika sampai di Tanah Suci.
Tim Liputan CNN Indonesia.